Di rumah sakit mana?
Aku ke sana ya.
Papanya Selfie pingsan.
Hah, sakit apa?
Mau lihat Silvi udah tidur belum?
orang tadi pulang kerja juga kayaknya capek banget

Selamat tidur ya sayang.